Bank DKI meluncurkan pembayaran retribusi berbasis elektronik atau e-retribusi.
Peresmian e-retribusi oleh Bank DKI disaksikan Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama.
Dengan layanan ini nasabah dapat melakukan pembayaran retribusi daerah dengan mesin elektronik data capture atau EDC.
Di setiap pelayanan terpadu satu pintu di DKI Jakarta.
Dengan e-retribusi, masyarakat umum dan pelaku usaha bisa membayar retribusi daerah.
Antara lain retribusi pelayanan umum, jasa usaha, dan perizinan lainnya. Hanya mau membuat lebih mudah. Nah, saya pengen nanti semua aplikasi.
Masyarakat ikut mengawasi. Baik, kenapa kita pengen bikin semua dalam bentuk elektronik? Kayak tadi kan saya kritik, saya nggak mau pakai virtual account Bank DKI. Saya mau aplikasi yang gampang, pilihan. Orang nggak mau disuruh ingat, nggak ada cara ingetin angka rekening saya berapa, nggak ada. Ya saya mau misalnya nama saya Basuki, jangan suruh saya ingat angka nomor account yang dia kasih untuk Basuki.